Seperti inilah kondisi Pasar Weleri Kendal, Jawa Tengah yang terbakar Kamis malam.
Kobaran api mulai terlihat pukul 9 malam di bagian lantai 2 sisi timur.
Api semakin membesar dan cepat merambat di bagian bangunan lantai 2 karena hempasan angin.
Meski cuaca gerimis, namun api tidak bisa dipadamkan.
Mobil damkar Kendal dikerahkan, namun upaya mengatasi si jago merah pun gagal.
Api terus membesar menghanguskan kios-kios maupun lapak-lapak yang kebanyakan menjual pakaian sehingga mudah terbakar.
Selama 4 jam damkar tidak bisa menjinakkan api hingga meminta bantuan 3 mobil damkar dari Kota Semarang dan Kabupaten Batang.
Tony Ariwibowo, Kepala Satpol dan Damkar Kabupaten Kendal, mengatakan damkar kesulitan mengambil air.
Karena hidran yang ada di pasar airnya sangat kecil sehingga tekanan air tidak kuat.
Mobil damkar terpaksa mengambil air di sungai terdekat.
Selain itu, banyaknya warga yang ingin melihat dari dekat mengganggu petugas untuk masuk di lingkungan Pasar Weleri.
Pasar Leri ini kami dari Satpol PP dan Damkar Kabupaten Kendal.
Sementara kita membackupkan 8 armada fire truck dan 1 armada rescue.
Salah seorang pedagang menyatakan sumber api diduga dari salah satu warung makan di lantai 2.
Para pemilik kios berusaha menyelamatkan barang dagangan.
Namun api terus membesar dan melalap semua isi dalam kios Pasar Weleri.
Jam berapa pasar? Kurang lebih ya jam 9.
Api berawal dari mana?
Dari warung nasi atas.
Oh, di atas.
Ya, timur.
Belum diketahui penyebab pasti kebakaran karena masih dalam pemeriksaan pihak berwajib.
Saktio Dimas, Kendal, Jawa Tengah.